Sebagai tolak ukur keimanan kita kepada Allah, yaitu memberikan barang yang kita sayangi kepada orang lain.
Ngapain Susi Sobri? Wah, tuh. Sakit. Lagian kamu ceramah di depan pohon. Aneh. Ih, kamu gak tahu ya?
Tips yang paling bagus dan keren buat.
Anak-anak ya, apa yang dilakukan oleh teman kalian yang bernama Sobri ini itu sangat bagus.
Sekali ya, dan Ustadz mendukung banget. Nah, kebetulan banget ini kita akan mengadakan.
Seleksi penceramah terbaik dari Kunanta ya. Dan nanti pemenangnya mendapatkan kesempatan untuk
Di salah satu acara hajatan warga kampung sebelah. Ya, jadi kesempatan yang luar biasa.
Jangan disia-siakan. Ini kesempatan untuk kalian bisa berceramah syiar di depan orang banyak.
Wah, ini pengalaman yang tidak akan terlupakan, bukan begitu, Ustaz? Ya, betul. Dan kalian juga masih punya.
Waktu yang banyak untuk bisa latihan dan kalian bisa membuat materi-materi yang.
Bagus sekali dengan referensi yang banyak untuk acara nanti. Fahim tuh?
dari awal ya

Seneng deh kalau dipilih.
Kan Dodot pengen banget jadi dai terkenal.
Betul tidak?
Betul tuh, Kal.
Tapi menurut Oe sih.
Betul tidak?
Betul tuh, Kal.
Kalian semua harus rajin belajar.
Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mencintai orang yang berilmu.
Betul tidak?
Pokoknya lu bakal Owe bantu lah, Kal.
Nah, ini baru cocok.
Melatih berbicara di depan umum.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kok nggak ada yang jawab?
Nah, gitu dong.
Para hadirin sekalian.
Yang paling ganteng, yang paling keren, yang paling kece.
Saya sekarang akan memberikan tips.
Cara menjaga ketenangan lingkungan.
Eh Sobri, jangan berisik dong.
Kalau mau ceramah di aula sana.
Yaudah yuk.
Di sini nggak asik.
Mending aku ke kamar aja.
Sekalian aku mau minjem buku ini.
Karena sholat adalah tiang agama.
Sama saja kamu merubuhkan tiang.
Yang sudah kamu dirikan.
Aku masih siaran.
Jangan sok-sokan ceramah deh.
Apaan sih sob?
Lu orang sok selamat ramah.
Tapi belum mandi.
Tips yang kedua.
Orang yang ada di hadapan kamu.
Adalah benda mati.
Atau enggak pohon.
Asalkan dia benar mati.
Dan satu lagi.
Pesan dari saya.
Jangan pernah meninggalkannya.
Terima kasih, teman-teman.
Sudah mendengarkan tausiah singkat dari saya.
Semoga tausiah ini bermanfaat bagi kalian.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Udah selesai ceramahnya.
Pergi sih pergi.
Tapi tunggu dulu.
Tips yang ketiga.
Melatih bicara di depan benda mati.
Walaupun dia hidup.
Dengerin ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sebagai tolak ukur keimanan kita kepada Allah.
Yaitu memberikan barang yang kita sayangi kepada.
gak ada apa apa
Ngapain sih?
Di depan pohon. Aneh. Ih, kamu gak tahu ya? Tips yang paling bagus dan keren buat Sobri. Tips apaan emangnya?
Tips berbicara di hadapan benda mati. Ceramah sih ceramah, tapi nggak usah di depan pohon juga kali.
Sob. Assalamualaikum. Salam. Iseng-iseng kita baca koran. Biar tambah pengetahuan sama wawasan.
Seorang nenek berusia 85 tahun mengamuk di toko kosmetik dikarenakan kosmetiknya tidak membuat.
Si nenek menjadi cantik. Punya di mana si nenek cakep 85 tahun. Ah, ada-ada aja. Waalaikumsalam. Eh, Pade. Ada titipan, ada kopi dan.
Makasih, Pak De. Sama-sama. Lumayan bisa buat ganjelan sama saya. Ini ngapain begini? Oh. Ini Pak De, ini tadi ada tamu.
Datang sini mau ngundang. Lah tangannya begini terus aja diikut-ikutan. Ya biasa aja kalau.
Tamu mah kalau begini biasa aja. Coba kalau tamunya kakek-kakek begini.
Ada apa dia ke sini? Itu tamu tadi ngundang buat hajatan, manggil anak-anak buat.
Sayangnya anak-anak yang diundang. Coba kalau misalnya orang tua, bapak-bapak, ibu-ibu atau
Nah, ini taruh sini aja dulu nih.
Saya sambil nyeruput kopi ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Cocok deh, cocok. Lanjut dong, Pak De.
Masih segitu doang.
Kenapa dia nggak manggil Pakde yang
Itu dia. Pak De, tambah lagi dong.
Ini mah pembukaan doang.
Para hadirin yang berbahagia yang dirahmati Allah.
Gimana? Gimana? Ah, Pak Fikri, ya Allah, saya lope banget.
Ya Allah, ada Ustadz Fikri kan ya, anaknya Kiai Haji Jainuddin MZ.
Ya, yang dia nerusin ini jalur bapaknya ceramah ceramah.
Anaknya almarhum Zainuddin.
Betul, kagak salah banget.
Seperti itu.
Bener banget. Di mana dia?
Kan udah sering di TV, di radio.
Iya, suaranya aja tadi Allah itu.
Itu suara Pade.
Suara Pade.
Pengen sama Pade.
Oh, jadi tadi suara Pak Ade.
Ya, gah ah, bosen.